Salah satu motor pertumbuhan ekonomi nasional adalah hobi belanja masyarakat Indonesia.
Jangan tersindir kalau Anda hobi berbelanja.
Hingga akhir tahun 2015, hobi belanja konsumen Indonesia masuk posisi 3 besar di dunia.
Indeks kepercayaan konsumen RI tercatat di skor 115 poin.
Lebih rendah daripada India dan Filipina yang masing-masing ada di 131 poin dan 117 poin.
Masih tinggi Indonesia.
Lalu seperti apa komposisi pengeluaran mayoritas masyarakat Indonesia, negara hobi belanja?
Saya ulas lebih lengkap untuk Anda.
Kita lihat terlebih dahulu mengenai data terakhir dari Bank Indonesia.
Ini adalah data yang diperoleh kita lihat hingga 4 bulan terakhir, utamanya dari April 2016.
Namun sebelumnya saya ingin melihat terlebih dahulu bagaimana ada dua rentang.
Bila Anda melihat di sini.
Rentang optimis dan rentang pesimis.
Rentang yang dimaksud oleh Bank Indonesia optimistis tersebut adalah apa yang kita peroleh sepanjang tahun 2000.
Kita masih pada posisi aman meskipun kita lihat dibandingkan Maret.
April terjadi penurunan meskipun sangat tipis.
Kita di 109 skornya, sementara pada Maret kita berada di 109.
Ada penurunan untuk konsumsi, padahal konsumsi menurut data BPS terakhir menunjukkan.
Lebih untuk pertumbuhan ekonomi nasional.
Begitu tergantungnya pemerintah ataupun juga ekonomi nasional atas hobi ataupun doyannya belanja masyarakat Indonesia.
Dan ada beberapa faktor di sini yang bisa kita saksikan.
Kenaikan harga BBM pada tahun 2014 ternyata tidak memupuskan hobi belanja masyarakat Indonesia.
Kita masih berada dalam rentang optimistis.
Kita lihat selanjutnya penurunan harga BBM di tahun 2015 pada sekitar awal tahun kita lihat justru membuat masyarakat Indonesia.
Memang terjadi sedikit penurunan untuk belanja yaitu di poin 107,4, namun ternyata meningkat kembali.
Seiring dengan waktu meningkat kembali dan kita lihat penurunan harga BBM, gas dan tarif listrik dilakukan justru.
Masyarakat Indonesia mengalami pesimistis untuk belanja di bulan-bulan tersebut.
Namun kita beranjak naik menjelang akhir tahun 2015.
Akhir tahun biasanya kita akan banyak belanja, kita akan banyak liburan, kita akan tergoda dengan sale-sale yang ditawarkan oleh perusahaan-perusahaan retail.
Sehingga tren belanja juga mengalami peningkatan di level optimistis.
Kemudian kita lihat pada Februari kita mencapai puncaknya, itu ada Januari juga kita terjadi penurunan harga BBM dan ini menjadi krusial.
Kita lihat yang bergaris berwarna krem ini menunjukkan bagaimana penurunan harga BBM ternyata membuat masyarakat Indonesia memigrasikan pengeluarannya.
dari sebelumnya mungkin untuk membeli bbm ketika ada penurunan nilai ataupun akumulasi tersebut bisa dikalkulasi

dari sebelumnya mungkin untuk membeli bbm ketika ada penurunan nilai ataupun akumulasi tersebut bisa dikalkulasi
Terjadi penurunan memang pada kuartal ataupun juga hingga April 2016, tapi kita akan lebih spesifik.
Apa sesungguhnya yang membuat tren ataupun juga hobi belanja masyarakat Indonesia mengalami penurunan?
Ternyata kondisi ekonomi terkini mempengaruhi masyarakat Indonesia untuk lebih memilih saving misalnya ataupun untuk menabung.
Namun ada data yang menarik yang ingin saya sedikit lihat.
Ini menjadi tiga indeks kondisi ekonomi terkini dari penghasilan saat ini, kemudian ketersediaan lapangan kerja.
Dan waktu beli barang tahan lama.
Saya ajak Anda untuk melihat lebih dekat ada yang disebut dengan penghasilan saat ini.
Kita lihat dari bulan per bulan, dari Februari, Maret, April hingga April terjadi sesungguhnya penghasilan saat ini mengalami penurunan.
Dari 115 turun menjadi 100.
Padahal bila kita bergeser ke ketersediaan tenaga kerja justru mengalami peningkatan meskipun sangat tipis.
Dari 79,3 naik menjadi 8.
Apa yang terjadi?
Beberapa ekonom ataupun juga analis menyatakan memang ketersediaan tenaga kerja bisa bertambah.
Ada lapangan kerja baru.
Namun kita lihat penghasilan mereka justru mengalami penurunan.
Perlambatan ekonomi utamanya di beberapa sektor, sektor migas dan lain sebagainya.
Tampaknya membuat penghasilan para karyawan harus beradaptasi dengan kondisi laba bersih perusahaan.
Kemudian juga perusahaan yang tengah melakukan proses transisi untuk beradaptasi dengan laba bersih yang mereka hasilkan.
Karena ada perlambatan ekonomi, perlambatan permintaan untuk sektor-sektor tertentu.
Sehingga ini menjadi bukti bahwa ternyata tidak selamanya ketersediaan lapangan kerja juga membuat para konsumen yakin bahwa.
Indeks ekonomi terkini utamanya untuk penghasilan mereka pada bulan April akan juga mengalami peningkatan.
Utamanya ini adalah untuk karyawan existing.
Selanjutnya kita lihat waktu beli barang tahan lama juga mengalami penurunan dari 95 menjadi 94.
Selanjutnya kita akan bergeser.
Untuk melihat setelah tren kondisi ekonomi terkini, kita bicara mengenai ekspektasi.
Ekspektasi saya, kemudian ekspektasi banyak orang dari responden yang dilakukan oleh Bank Indonesia.
Kita lihat ini adalah data dari Februari, Maret, dan juga April.
Ada ekspektasi penghasilan. Jadi seberapa optimistis sesungguhnya masyarakat Indonesia atau konsumen Indonesia yang hobi belanja tadi.
Yakin bahwa mereka akan mendapatkan pendapatan ataupun penghasilan yang lebih baik.
Ke depan kita lihat ekspektasinya justru pada April mengalami penurunan.
Dari 138,6 menurun menjadi 139.

Tidak begitu yakin akan ada perbaikan penghasilan.
Ini sangat negatif sesungguhnya, bagaimana mereka tidak begitu yakin dengan pendapatan mereka.
Kalau mereka tidak begitu yakin akan ada pendapatan, bagaimana mereka bisa yakin akan belanja?
Selanjutnya kita lihat ekspektasi ketenagaan kerja memang mengalami kenaikan.
Ini yang saya sebutkan tadi, ini yang menarik.
Akan ada lapangan pekerjaan.
Tapi jangan berharap.
Dulu bahwa mereka yakin mereka akan mendapatkan penghasilan sesuai yang mereka ekspektasi.
Jadi mungkin seharusnya berharap bisa mendapatkan gaji sekitar 7 juta, mereka akan lebih pesimistis.
Mungkin akan hanya sekitar 5 juta saja.
Selanjutnya ekspektasi kegiatan usaha juga mengalami penurunan dari 120.
Turun ekspektasinya pada April menjadi 120.
Saya ke slide selanjutnya untuk mengetahui komponen pengeluaran rumah tangga.
Mayoritas ini akan berkenaan dengan masyarakat segmen menengah.
Utamanya yang memiliki penghasilan 4 sampai 5 juta rupiah per bulan.
Dan bila kita kaitkan lagi, ini adalah apa yang mereka lakukan rata-rata.
Cicilan pinjaman adalah yang berwarna pink.
Kemudian tabungan nanti adalah yang garis yang berwarna hijau.
Kemudian yang untuk konsumsi nanti adalah yang paling atas.
Kita akan lihat yang paling banyak mereka keluarkan porsi untuk pendapatan per bulan adalah yang ada di konsumsi.
Jadi paling rajin belanja.
Meskipun mengalami sedikit penurunan daripada Maret misalnya.
Tapi ini tetap menjadi salah satu mayoritas.
Anda hobi beli sale baju, kosmetik, kemudian lipstick dan lain sebagainya.
Ternyata Bank Indonesia juga mencatat setiap
Detik aktivitas ekonomi yang dilakukan oleh masyarakat Indonesia.
Selanjutnya kita lihat adalah untuk tabungan.
Untuk tabungan ternyata agak lebih baik ya.
Dan untuk tabungan mengalami peningkatan.
Ini artinya masyarakat Indonesia sudah mulai mewaspadai kondisi ekonomi terkini.
Karena tadi mereka memiliki ekspektasi kondisi ekonomi tidak begitu baik.
Untuk data ekonomi nasional, pemerintah tampaknya juga harus berhati-hati.
Karena kalau mereka lebih banyak memilih saving.
Itu mungkin saja akan menjadi salah satu ancaman dalam tanda petik lain untuk ekonomi nasional.
Karena kita sangat bergantung dengan konsumsi rumah tangga ataupun belanja rumah tangga.
Bila kita melihat bagaimana penghasilan 4 sampai 5 juta, mayoritas adalah segmen menengah.
Ini juga mendapatkan stimulus pajak oleh pemerintah.
Kita ingat beberapa waktu yang lalu pemerintah memberikan stimulus untuk sektor ini.
Mungkin ini yang dimaksud oleh pemerintah.
Ketika mereka tidak harus lagi mendapat kewajiban pajak, mereka bisa memigrasinya dengan belanja.
Mungkin mereka bisa menambah porsi belanja mereka untuk sementara. Untuk sementara.
Meskipun ini sangat rapuh sebenarnya kita menggantungkan ekonomi nasional di konsumsi rumah tangga.
Tapi paling tidak itu adalah fakta yang harus kita hadapi dan pemerintah harus berpikir apa yang mereka harus lakukan.
Dan trennya secara
Tren relatif stagnan sesungguhnya, tidak terlalu banyak pergolakan.
Hanya pada 2015 di sini adalah titik-titik di tiga komposisi ini mengalami pergolakan.
Kita lihat ketika tabungan mengalami penurunan, konsumsi justru mengalami kenaikan.
Dan untuk tabungan sendiri seiring juga dengan pinjaman ataupun cicilan pinjaman yang harus mereka bayar per bulan.
Cicilan pinjaman bisa jadi KPR Anda ataupun juga kredit mobil yang Anda miliki atau kredit apartemen Anda.
Ini adalah apa yang kita alami setiap bulan.
Ini adalah pos-pos yang pastinya utamanya segmen menengah yang menguasai demografi penduduk Indonesia selalu lakukan.
Kita ke slide selanjutnya untuk melihat komposisi tabungan pinjaman dan juga rumah tangga.
Kita lihat ini adalah perkiraan 6 bulan mendatang.
Kita lihat untuk yang bergaris biru adalah perkiraan jumlah tabungan 6 bulan mendatang mengalami penurunan.
kita lihat hingga oktober hanya di satu ratus dua puluh dua indekse delapan
kemudian untuk indeks perkiraan puluh ada penduduk yang berdasarkan pengurangan penduduk yang berdasarkan pengurangan penduduk
Untuk indeks perkiraan pinjaman, nah ini yang tampaknya mereka akan lebih banyak meminjam ya.
Mereka akan lebih banyak meminjam dibandingkan menabung.
Ini bisa menjadi refleksi mereka meminjam apa dulu.
Kalau mereka meminjam dengan menggunakan kredit perbankan, artinya untuk perbankan sendiri kucuran kredit menjadi salah satu hal baik untuk perbankan.
Utamanya ketika mereka yakin rezim bunga murah akan segera tiba.
Ketika bunga murah, maka masyarakat ataupun konsumen akan semakin yakin untuk melakukan pinjaman karena mereka tidak terlalu dibebani bunga yang begitu tinggi.
Selanjutnya untuk pinjaman ataupun juga kita lihat yang bergaris biru adalah tabungan, mereka akan menguranginya.
Karena mereka akan lebih mengurasnya ke pinjaman yang mereka merasa tidak begitu rugi.
Karena bunganya juga sudah masuk akal paling tidak bagi mereka yang menuju yang disebut oleh Presiden Jokowi menuju single digit interest.
jadi ini menjadi protokol
Ini menjadi proyeksi ke depan dan ini menjadi salah satu berita baik ketika perbankan Indonesia mau mengikuti apa yang diinginkan ataupun target dari pemerintah.
Intinya Indonesia negara yang hobi belanja, paling tidak sampai saat ini.
Ini menarik bagaimana kita lihat karakter masing-masing negara, bagaimana Jepang misalnya yang Tiongkok misalnya yang bergeser untuk ke sektor konsumsi, sektor ataupun juga penopang yang saat ini Indonesia sudah punya.
Sementara kita masih berusaha untuk menggenjot sektor manufaktur.
Kemudian menjual industri yang memiliki value added lebih baik.
Tapi paling tidak ini menjadi cermin bahwa apa yang kita lakukan sehari-hari ketika Anda mengeluarkan uang untuk konsumsi, untuk membeli apa pun yang Anda inginkan, itu menjadi salah satu penopang ataupun juga salah satu yang menggerakkan ekonomi nasional setiap saat hingga beberapa waktu ke depan.